Saatnya kita ngebuktiin. Lo mau gue jagoan siapa?
Udah kayak anak kecil aja. Iya.
Gitu. Yang mesti diringankan itu berat.
Sih, gue biarin aja Bu Dona yang beresin.
Gue deh. Maaf Pak, di mana saya bisa ketemu dengan Ibu Devi? Ini ada surat untuk beliau. Maaf, ini surat dari mana ya? Ini surat.
Terima kasih, Pak. Jadi penasaran surat apaan?
Bu Devi untuk belajar di Inggris disetujuin. Alhamdulillah.

Dari dulu kan pengen banget dapat beasiswa belajar.
Ke Inggris. Terima kasih ya Allah. Oh my God, sini, sini, stop, stop, stop, sini, sini. Apa sih, apa sih, apa sih? Apaan sih, Meg? Kenapa sih? Aduh, aduh, aduh. Oh, guys, lihat dong. Oh my God. Bantuin Dado sini. Gimana caranya? Bebek. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Bebek gue cuma kering gitu doang. Polisi, polisi. Lembar doang. Aduh, aduh, aduh. Iya. Oke, gini, gini, gini. Mendingan kalian semua jagain cowok-cowoknya di sini.
Pokoknya sekarang gue sekarang juga cabut cari polisi.
Minggir, gue mau lewat.
Buruan Cindy ah.
Oh, gara-gara cemberut tadi.
Udah, Bu Dona gak usah komen.
Sekarang Bu Dona bantuin saya kerjain rapot anak-anak.
Ya, biar cepet selesai.
Maaf, Bu, mengganggu.
Saya ada surprise nih buat Bu Devi.
Surprise apa, Pak?
Nanti aja deh saya kasih taunya pas ketemu Mas Chandra.
Biar makin seru, iya toh?
Ih, Bapak, kok gitu sih, jadi penasaran deh.
Apa sih, Pak?
Tapi biar lebih seru aja.
Permisi ya Bu, saya ke tempat saya lagi.
Lihat ya.
Itu ada yang mau kabur.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tuh, tuh, tuh. Ih, mana sih?
Ayo gimana? Raya, Raya, jus.
Anak buah gue KO semua.
Gue gak mungkin ngelawan mereka semua.
Jangan biarin Kobar lolos.
Ya Bang Kobar kabur.